Ya, peristiwa terbakarnya Pasar Senen Jakarta Pusat.
Mengingatkan pada peristiwa serupa.
Yang menimpa Pasar Turi di Surabaya.
Pasar Turi sempat beberapa kali terbakar.
Dan juga dibangun kembali.
Namun kebakaran besar pada 2012.
Ditambah kisruh konflik kepentingan.
Membuat ratusan pedagang terlunta-lunta hingga kini.
Pasar Turi merupakan pasar legendaris.
Yang namanya sudah tersohor sejak masa penjajahan.
Namun setelah 5 kali mengalami kebakaran,
Kejayaan Pasar Turi seakan berhenti.
Sekitar 900 pedagang Pasar Turi.
Yang lapaknya dilalap api pada 2012.
Masih bertahan di tempat penampungan sementara.
Di sekitar lokasi kebakaran.
Meski saat ini telah berdiri bangunan pasar yang baru.
Bernama Pasar Turi Baru.
Tidak serta-merta menyelesaikan persoalan.
Akibat konflik kepentingan yang berlarut.
Para pedagang lebih memilih berjualan.
Di tempat penampungan yang kondisinya sudah tidak layak.
Dampak pada penghasilan mereka yang menurun tajam.
Banyak kalau yang dialami saya sendiri.
Ini sudah, anak saya itu pendidikannya sudah putus lah.
Dengan adanya kekurangan penanganan ini.
Kalau andai kata cepat kami masuk ke dalam.
Ya cepat kami bisa cepat punya usaha yang istilah lebih lancar lagi.
Di sini kan ini sudah tidak layak untuk tempat usaha gitu.
Apalagi usaha kecil menengah.
Kami termasuk orang yang didolimi seperti ini.
Menyayangkan kondisi Pasar Turi saat ini.
Karena menurutnya roda pertumbuhan ekonomi sebuah kota.
Juga bergantung pada kondisi pasarnya.
Ya, tentunya apa pun ya.
Tidak sekedar pasar, bangunan atau fungsi apa pun.
Kalau mangkrak itu kan sangat mengganggu.
Satu itu dari nilai estetika kota ya.
Estetika city estetik itu menjadi terganggu.
Kemudian juga yang lainnya itu terkait dengan.
Dengan nilai tambah yang bisa diperoleh dari pasar itu sendiri.
Agar nasib yang sama tidak menimpa para pedagang Pasar Senen.
Ada baiknya semua pihak yang berkepentingan.
Bercermin dengan apa yang terjadi di Pasar Turi,
Sehingga dapat memberikan solusi terbaik bagi mereka yang menjadi korban.